tetap aku yang gak dipemenuhi
Aku berkenan untuk menjadi pengikut.
Dan tugasmu adalah menghadang Kian Santang.
Jangan sampai bocah ini hadang semua rencana.
Kalau kau ingin aku menghadang Kian Santang.
Turunkan aku kanuragan yang luar biasa.
Tidak mungkin aku turunkan ilmu kanuraganku.
Padamu, bocah.
Aku akan memberikanmu senjata sakti. Senjata.
Baiklah.
Aku akan menang.

Amanah.
Aku akan menang.
Dengan.
Santang dengan mudah.
Hari ini adalah hari kematian.
Aku akan menghancurkan tubuhmu dengan gada wesi kening ini.
Apakah senjata ini membuatmu takut?
Kau tidak perlu takut.
Aku akan membunuhmu sekarang juga.
Senjata apa itu?
Kerusakan yang ditimbulkannya sangat besar.
Sepertinya aku harus berhati-hati.
Senjata itu sangat sakti.
Dengan senjata itu.
Aku bisa memanfaatkan senjata itu.

Aku akan melayani.
Aku berhak atas kujang ini.
Baiknya kau berikan kujang satunya lagi.
Kau tidak akan mungkin ada apa-apanya.
Kujang yang aku pegang.
Kembalikan kujang itu.
Aku tidak akan.
Memberikan pedang ini.
Kenapa kau terus menghindar?
Jika kedua kujang ini saling beradu.
Akan banyak timbul bencana.
Aku harus mencegah.
Anda tidak berada.
Kau tidak bisa menghindar lagi dari.
Dan Dewa Batara.
Sampai jumpa.